Nah, di momentum HUT RI ke-77 di Istana Negara, selain kita bisa merasakan nikmatnya detik-detik proklamasi, ada hal yang menarik juga, yaitu kita bisa tahu nih apa aja sih souvenir yang diberikan ya Pak ya. Bapak ini datang dari mana Pak? Iya. Dari Jakarta. Dari Jakarta. Pak, kita mau misalnya anak zaman sekarang unboxing. Selatan. Kita lihat ya Pak, ada apa aja Pak souvenirnya. Boleh buka. Oke, kita buka ya. Nah, ini dia isinya. Tumbler. Tumbler. Oke, saya pegang nih satu. Lumayan. Pak, boleh pegangin Pak? Ini aja Pak. Ada.

ini dia isinya tumbler lumayan ada handuk handuk ya
Ada topi biar nggak kepanasan ya Pak. Topi. Terus Ini kaos deh.
Ada kaos, Pak, boleh dicek-cek Pak kaosnya? Boleh. Maaf ya Pak, izin dulu ya Pak, punten. Hand sanitizer, Hand sanitizer. ya. Ya.
Muat nggak sama saya? U16 yang menang ya, Pak ya? Iya. Hand sanitizer mana, Pak? Tadi ada udah.
Terus apa lagi Pak? Wah, banyak banget nih. Ini apa ya? Serbet ya? Ini serbet. Kita lihat ya, kata bapaknya serbet. Kita buktikan. Bukan Pak, ini. Oh, ini apa? Slide bag. Iya, ini juga dapat nih. Tas. Tapi bukan dry bag itu. Oke, lanjut Pak. Banyak banget ternyata souvenirnya ya.
Konsumsi yang lain. Konsumsi, oke. Berarti kalau lapar jangan khawatir dikasih konsumsi. Roti. Terus kalau aus juga ada nih ya Pak ya, banyak banget minuman. Iya. Jadi yang penasaran souvenir apa aja, kalau misalnya datang langsung.
Upacara di Istana Negara ternyata sebenarnya banyak banget nih. Ya Pak ya, habis ini langsung pulang ya Pak ya? Iya, mau ada acara lagi nih. Tetap semangat ya Pak.